Mantan Kepala Staf TNI Angkatan Laut Laksamana TNI Purnawirawan Slamet Soebjakto dikabarkan ditahan oleh polisi militer TNI AL.
Ia diduga ikut memprovokasi unjuk rasa yang berujung ricuh.
Peristiwa dan surat penangkapan mantan Kepala Staf TNI Angkatan Laut itu beredar di media sosial.
Sebelumnya juga beredar video yang memperlihatkan Laksamana TNI Purnawirawan Slamet Soebjakto tengah berorasi di sebuah masjid.
Namun TNI Angkatan Laut membantah telah terjadi penangkapan dan penahanan.
Dalam siaran persnya, TNI AL menyatakan hanya melakukan mediasi dan dialog dengan mantan kepala staf itu.
Aja. Kita dapatkan informasi aja. Informasi Pak, kan sudah sipil Pak statusnya Pak. Informasi. Ya, saya kira mungkin terkait kan, mungkin kan dia terkait apa yang disampaikan kemarin. Pak, itu Mengarah bahwa beliau mendanai atau iya Pak, gimana Pak? Saya kira silakan ditanyakan. Mendanai Pak? Kita kan masih mendalami apa yang saya kira sesuai dengan apa nanti hasil informasi yang kita dapat. Berapa lama Pak bisa pemeriksaan itu Pak? Saya kira gitu aja.